Oke, untuk membahas hal ini bergabung bersama kami ada Ahmad Naufalul Umam, dosen psikologi Universitas Mercubuana.
Mas Ahmad, selamat malam. Saya panggilnya apa nih? Mas Ahmad atau?
Mas Naufal, oke. Mas Naufal, selamat malam.
Mas Noval, kalau kita lihat dari iklim sosial gini ya, mengenai adanya ikatan bangsawan bisa sampai melakukan penipuan gitu.
Nampaknya masih mendukung nih secara sosial, bahkan sekeliling warga tadi sempat mendukung karena mau bikin apa namanya, mau bikin pusat budaya di sana.
Tapi kalau kita ke psikologisnya, ini apa yang membuat seseorang kemudian bisa berimajinasi tinggi yang pada akhirnya sadar sendiri kalau itu tuh untuk menipu orang banyak?
Ya, itu sebenarnya bukan suatu hal yang baru ya.
Kita pernah punya Kanjeng Dimas, kita pernah punya Ponari, kita pernah punya macam-macam.
Dan selalu ada karismatik figure atau karismatic leader yang di situ tiba-tiba punya pengikut banyak atau punya simpatisan banyak.
Bukan hal yang baru sebenarnya ini. Kita cuma tinggal menunggu orang-orang baru muncul dari hari ke hari aja sepertinya di Indonesia ini.
Tapi kan di apa ya, di era digital saat ini gitu, maksudnya banyak orang yang harusnya bisa semakin aware dengan adanya berita bohong.
Adanya hal-hal yang mungkin.
Dianggap tidak relevan, tidak wajar di sekitarnya.
Apa yang menimbulkan dari diri sendiri kok yo mau begitu bergabung dengan Raja dan Ratu ini?
Di sini yang kita nggak bisa memukul rata semua dinamika sosial yang ada ya.
Mungkin kalau kita di Jakarta atau kota-kota besar akan melihatnya sebagai suatu hal yang sangat konyol.
Tapi kita lihat ini kan di tempat-tempat di mana sirkulasi informasi tidak selancar dan tidak sebebas kita di kota besar ini.
Mereka biasanya konten.
Yang bisa mereka akses di media sosial sekalipun juga itu-itu saja gitu.
Jadi kita nggak bisa melihat apa yang terjadi dengan mereka pengikut-pengikut itu dengan standar yang kita punya.
Sekarang di sini mungkin ada sesuatu yang tersendiri yang buat mereka jadi tertarik atau sejenisnya.
Ini butuh penelaahan lebih lanjut.
Ini kan Purworejo.
Ponari ada di daerah yang agak sedikit secluded juga gitu, agak terpencil.
Ada dinamikanya sendiri intinya.
Oke, ada dinamika sendiri di daerah-daerah yang kita katakan terpencil.
Kalau faktor dari apa namanya historical.
Historical sebelumnya memang wilayah tersebut tidak tersentuh dengan edukasi, tidak tersentuh dengan sosialisasi.
Itu juga menjadi ini ya faktor yang membuat kayaknya bisa nih melakukan penipuan di sini?
Saya menduga seperti itu.
Karena ya itu informasi yang berputar di antara mereka tentang keuangan, tentang sejenisnya bahkan.
Menggandakan uang sekalipun juga sampai banyak pengikutnya juga dan banyak yang percaya gitu kan.
Nggak ada sesuatu yang.
Beda dari apa yang kita temui sehari-hari di sini.
Itu butuh konteks yang biasanya itu agak jarang diangkat oleh media.
Konteks lain yang membuat mereka bisa percaya.
Yang mana itu nggak sama dengan apa yang biasa kita telaah sehari-hari gitu.
Modus modus seperti ini memang ramai dipergunakan begitu ya untuk menipu banyak orang.
Kalau Mas Noval ngelihat.
Utamanya itu charismatic leader.
Bukan hanya tentang penipuannya saja.
Ini biasanya untuk sekte-sekte mana pun sampai yang melakukan kekerasan dan melakukan apa.
Menculik anak gitu, kalau yang di luar yang Charles Manson dan sejenisnya itu kan.
Intinya kuncinya adalah charismatic leader.
Orang yang benar-benar eksentrik, yang benar-benar kayak memberikan kepastian jawaban dalam hidup ini itu.
Bakal menarik perhatian orang banget lah satu dua.
Bahkan sampai bisa ratusan kalau pengaruhnya gede banget tuh.
Charismatic leader intinya.
Oke, ini sekarang sudah ada banyak pengikutnya.
Tapi raja dan ratunya sudah ditangkap.
Sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Biasanya apa yang terjadi terhadap para pengikutnya ini?
Dampak apa yang
Dampak psikologi apa yang akan terjadi?
Terjadi pada para pengikutnya?
Para pengikutnya mungkin akan ini ya.
Antara satu linglung atau dua mulai disillusion gitu.
Atau mulai tersadarkan merekanya.
Tapi itu bakal makan waktu agak lama sih.
Biasanya kalau problem seperti ini juga butuh rehabilitasi yang cukup panjang kan.
Mereka sudah menjatuhkan atau menginvestasikan perhatian dan kepercayaannya pada tokoh-tokoh tersebut.
Sebenarnya sama kayak kita kayak diputus pacar atau diceraikan gitu.
Di atas kehampaan yang.
Tiba-tiba dalam hidup.
Dan itu cukup berat juga.
Sebenarnya perlu diperhatikan itu.
Mantan-mantan pengikutnya bagaimana kelanjutannya ke depan.
Jadi harus dievaluasi juga ya seperti apa psikologisnya mereka.
Sekedar ini juga sih Bang.
Untuk berbagi apa yang mereka rasakan dan pikirkan setelah itu.
Apakah mereka akhirnya mulai tersadarkan atau justru mereka merasakan bahwa pemimpinnya sedang dizolimi.
Itu juga bisa jadi tuh.
Persepsi seperti itu.
Jadi mereka tetap merasa kalau.
Keraton Agung Sejagat ini tetap ada begitu ya?
Yang harus dipastikan makanya.
Perlu diperhatikan benar nih.
Oke, artinya ini bisa juga dong Mas Naufal untuk memicu perundungan yang terjadi di sekitar wilayah tempat mereka tinggal.
Iya nggak sih?
Betul sekali, iya.
Gimana kemudian langkah preventif untuk mengurangi hal tersebut?
Langkah preventifnya sebenarnya cerita seperti ini sebaiknya dirangkum pada suatu kajian yang benar-benar ini ya.
Bisa diakses banyak orang bahwa ada loh.
Seperti ini gitu.
Yang bisa diakses oleh semua orang.
Ketika muncul tokoh-tokoh serupa lagi.
Kan udah kebanyakan kita punya tokoh seperti ini.
Kalau ada yang serupa lagi orang bisa tahu lah.
Ada lo kajian di sini kan nggak baca ini.
Nggak pernah akses ini.
Udah terjadi di sana sini.
Kayaknya orang ini sama deh kayak yang sebelum-sebelumnya gitu.
Itu yang belum kita lakukan itu.
Kadang luput dari perhatian kita yang semacam CP-CP ini.
Meskipun sudah terjadi berulang kali.
Mas Novel, ini kalau saya baca informasinya ya.
Raja ini usianya 42 tahun, tadinya punya koperasi.
Kemudian gagal membentuk koperasi.
Dan akhirnya memberikan iming iming gaji besar kepada teman temannya.
Untuk jadi pengikutnya?
Ini biasa dilakukan oleh para si leader-leader yang punya karisma ini ya?
Ya, itu biasa tipikal eksemplar kepribadian seperti itu.
Tapi cerita kegagalannya dia diceritakan tidak sih, Mas?
Mereka selalu menginginkan menjadi spotlight dari orang-orang di sekitarnya.
Dan ingin menjadi.
Orang yang terbaik lah.
Di mana pun tempat itu mereka berada.
Otomatis aja sih biasanya.
Bahkan yang tidak separah itu pun di orang-orang pada umumnya.
Kita bisa temuin beberapa orang yang.
Pokoknya kalau dia ada di suatu tempat, dia ingin merasa yang paling wah lah di situ.
Ada kecenderungan buat orang-orang seperti ini untuk memanipulasi informasi atau menjual apa pun.
Biar mereka tuh tampak yang paling punya banyak koneksi.
Paling suci atau paling sejenisnya.
Banyak ya eksemplarnya kayak gitu.
Ini kayak narcissistic personality disorder gitu kali ya, Mas Noval?
Enggak sampai disorder sih, tapi Indikasi-indikasi narsistiknya. Enggak ya?
Mas Noval, ini kan terjadinya di Purworejo.
Kemungkinan nggak sih hal hal semacam ini bisa terjadi di kota kota besar seperti Jakarta?
Itu yang saya sangat tertarik untuk melihatnya.
Apakah sebenarnya itu bisa terjadi atau enggak.
Kalau iya sih kenapa gitu.
Tapi sejauh ini kalau di perputaran informasi yang seperti kota Jakarta, Surabaya, Semarang, dan kota-kota besar lainnya.

Kemungkinannya sangat-sangat kecil.
Saya bisa bilang seperti itu.
Karena orang pasti selalu membiasakan cross check dan sumber informasinya tidak hanya dari orang-orang seputarnya aja.
Dan di sumber informasinya itu global.
Udah gitu keyword search-nya lebih banyak.
Sumber informasinya lebih banyak.
Dan dia lebih tahu mana yang reliable dan mana yang tidak bisa dipercaya.
Asal Google terus dapat gitu aja.
Artinya memang edukasi yang.
Yang jauh diutamakan begitu ya untuk warga-warga daerah supaya lebih sadar.
Supaya lebih tahu bagaimana menyaring informasi informasi dari orang lain, dari orang sekitar begitu ya.
Mas Ahmad Naufalul Umam, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam ini.